Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sport.
Pemusatan latihan Timnas U23 yang akan tampil di SEA Games 2019 mulai digelar di Jakarta.
Coach Indra Sjafri pun memanggil nama-nama baru yang diharapkan bisa mencuri tempat di tim utama.
Bakal timnas U23 yang akan berlaga pada SEA Games 2019 telah menjalani latihan di bawah asuhan Indra Sjafri.
Latihan tersebut mencakup berbagai hal dalam perencanaan pertandingan atau game plan.
Di antaranya, memulai permainan, melakukan penyerangan dan pertahanan, hingga sekresi.
Dalam pelatihannya, Indra Sjafri menegaskan bahwa sesi-sesi latihan yang diberikan memang kompleks.
Tidak hanya berupa arahan, namun akan ada internal game yang akan dilakukan untuk mengimplementasikan hasil latihan.
Hal tersebut nantinya menjadi bahan evaluasi bagi tim pelatih sebelum tanding uji coba di Lampung.
TC ini hanya berlangsung.
Sekitar seminggu ya, jadi kita harus memberikan sesi-sesi latihan yang lebih kompleks.
Contoh hari ini kita karena besok ada internal game, kita memulai apa sih game plan kita yang kita inginkan.
Kita bikin sesi latihan tadi, bagaimana kita memulai game, bagaimana kita defend, bagaimana kita attack, dan bagaimana transisi.
Jadi besok kita coba lihat di implementasi internal game.
Setelah itu kita evaluasi dan kita coba nanti di tanggal 28 uji coba di Lampung.
Pada tahun ini terdapat nama-nama baru yang akan mengikuti pemusatan latihan.
Nama-nama yang dipilih oleh Indra Syafri bukan tanpa alasan.
Pelatih ingin memberikan kesempatan dan menggali potensi para pemain baru.
Indra mengungkapkan, selama masa latihan ia melihat performa pemain baru yang berpotensi terpilih untuk maju ke SEA Games.
Namun Indra masih enggan menyebutkan nama-nama pemain tersebut.
Potensi baru itu kita lihat dan saya surprise ada beberapa pemain baru yang selama ini nggak pernah dikasih kesempatan.
Dan ini muncul ada beberapa pemain yang saya pikir mereka punya kesempatan untuk jadi bagian dari tim SEA Games.
Salah satu pemain baru yang diboyong oleh Indra Syafri adalah Tegar Infantri.
Pemain asal PSIS Semarang itu.
Merasa bersyukur karena telah dipercaya untuk bergabung di pelatihan ini.
Ya, alhamdulillah senang.
Latihan keras dan alhamdulillah bisa mengikuti maksimal di Timnas U23 ini.
Semoga hasil membuahkan hasil untuk saya dan timnas ini untuk lebih maju dan meraih hasil maksimal nanti di SEA Games.
Terus meraih juara.
Medali emas. Amin.
Tegar mengaku bahwa latihan kali ini memang cukup berat dan berbeda dengan latihan saat berada di klub.
Namun hal tersebut memicu dirinya.
Semangat dalam menjalani latihan.
Dibilang berat sih.
Berat, tapi bagus buat ke depannya.
Tantangannya beda ya sama di tim, di klub atau di itu.
Di klub mungkin pemainnya udah tahu karakternya, mungkin ini baru.
Ke depannya Indra Syafri masih akan melatih para pemain yang telah mengikuti pemusatan latihan.
Hingga batas waktu pendaftaran nama pemain pada September mendatang.
Muhammad Iqbal, Arief Tidiawan, Jakarta.